Bantal hamilnya Mbak Andin.
Mungkin bantal hamilnya kamu cuci nggak?
Terus ke mana dong bantal hamil aku?
Berarti aku gak bawa dong.
Tapi Ibu Rosa sama Mas Al.
Nungguin Mbak di depan.
Siapa sih yang berani-berani
Ngambek kan jadinya orangnya. Duh.
Saya sama mama tuh udah nunggu kamu 10 menit di sini.
Loh, kok bantalnya ada di sini?
Supaya kamu nggak nenteng nenteng dari kamar.
Ya udah kan udah saya bawain.
Biar kamu duduknya enak.
Ya ampun, udah yuk yuk jalan.
Thank you, sayang.
Makasih.
Ya.
untuk algoritma tangguh di tangga
kami akan start meeting
Ricky, Anda harus.
kurasa mereka masih
Yang benar. Dan satu lagi, ingat.
kita akan datang
di laman party nan
Pengadilan.
Kamu ikutin semua permintaan pengacara Rick.
Mau pelan apa kencang?
Pelan ini pelan.
Rena, om itu siapa?
Ih, aku takut.
Ini sekolah anak-anak.
Senyum dikit, senyum.
Udah gak takut kan?
Hari ini Miss Olivia tidak ngajar ya.
Jadi hari ini belajarnya sama Miss Erina aja.
Yuk kita masuk kelas.
Just tunggu di sini ya, Gemoy.
Belajar yang rajin ya.
Ini sekolah sekolah anak-anak.
Suruh senyum aja pakai kaku banget tuh muka.
Ikhlas senyumnya.
Baik, karena semua sudah hadir.
Sidang kita buka.
Terdakwa dipersilakan masuk.
baik yang boleh
Baik, Yang Mulia.
Dipersilakan untuk memasuki ruang sidang.
Aku
tidak bisa kehanyaan
tidak bisa kehanyaan
Silakan.
Umum. Kepada Bapak Panitera.
Silakan para saksi.
Kepada para saksi, silakan berdiri.
Baik, Yang Mulia.
Kepada para saksi, silakan ikuti.
Akan mengatakan yang sebenar-benarnya.
Tidak lain daripada yang sebenar-benarnya.
Tidak lain daripada yang sebenar-benarnya. Terima kasih. Terima kasih. Silakan duduk kembali. Saya dibayar Bu Elsa sebesar 500 juta. Saya melihat.
Tidak memberi kesaksian kepada kepolisian. Hari.
Hari pembunuhan Roy. Pada saat penangkapan.
Tapi Elsa melarikan diri.